Saya memiliki latar belakang karir perjalanan politik di tempat ini.
Inilah tempat dan rumah politik saya sebelum saya mendirikan Partai Nasdem tentunya.
Jadi suasana kebatinan ini saya ingin ekspresikan ya dalam suasana kegembiraan ketika saya disambut oleh.
Ketua Umum DPP Partai Golkar, Mas Setya Novanto, dan juga Bung Idrus Marham sebagai sekjen dan kawan-kawan semuanya di DPP Golkar ini.
Saya dapat makanan enak tadi. Ini juga saya bilang, boleh nggak saya sering-sering kemari?
Jadi boleh saja katanya.
Jadi, saudara, tadi Bung Idrus sudah menjelaskan kepada saudara ada 5 poin kesepakatan.
Dan itu merupakan kesepakatan yang kami capai dari dua institusi partai politik di negeri ini, yaitu Nasdem dan Golkar.
Selebihnya adalah memang bagaimanapun juga stressing point membangun kesadaran seluruh anak bangsa.
Agar permasalahan semangat kebangsaan ini bukan hanya urusan institusi-institusi formal yang mengurusnya.
Bukan juga hanya semata-mata urusan pemerintah, tapi urusan kita semuanya.
Dan komponen bangsa ini.
Pada partai-partai politik kami ingin mengappeal sesama partai-partai politik yang ada di negeri ini.
Bahwa saya harus lebih menaruh perhatian secara lebih serius terhadap masalah keutuhan, spirit, dan semangat kebangsaan.
Yang kami rasakan masih memerlukan penguatan.
Nah, inilah yang kami stressing dari dua pertemuan di antara kami, baik antara saya dengan Bung Setya Novanto.
Mungkin ada pertanyaan-pertanyaan yang diharapkan.
Kami persilakan dari saudara semuanya.
Mungkin sebelumnya, mungkin Ketua Umum DPP Partai Golkar.
Saya terus terang aja, ini sangat luar biasa karena ini merupakan sejarah baru.
Karena kedatangan Pak Suryadi sebagai balasan, saya hadir di tempatnya kantor beliau.
Dan tentu ini merupakan suatu kebahagiaan.
Buat saya selaku ketua umum dan juga seluruh pengurus Partai Golkar.
Bisa tukar pikiran dengan Pak Surya yang saya anggap adalah senior yang pernah ada di Partai Golkar.
Dan tentu kita meskipun membicarakan masalah-masalah yang betul-betul serius buat kepentingan bangsa dan negara.
Serta kesejahteraan rakyat Indonesia.
Tetapi di dalam pembicaraan ini tentu memberikan arti buat Partai Golkar dan Nasdem.
Kita akan bersama-sama, kita akan mengawal bersama-sama untuk melakukan koordinasi ke bawah.
Demi kedamaian-kedamaian yang ada saat sekarang ini.
Dan tentu saya terima kasih kepada Pak Surya Paloh yang juga memberikan masukan-masukan yang sangat berharga.
Kepentingan bangsa ke depan.
Sekarang terima kasih.
Oke, silakan kalau ada yang bertanya.
Poin kelima mungkin bisa dielaborasi lebih lanjut, Pak, soal pemenangan pilkada ini apa arti elaborasi bagi sebuah partai.

Kita mengawal apa pun juga kita minta seluruh masyarakat dan khususnya para ulama.
Untuk mengawal proses hukum yang dibuka secara transparan.
Ini juga saran dari Pak Surya Paloh tadi, kita mengawal terus.
Yang tentu kita sudah serahkan institusi baik kepolisian maupun pengadilan secara adil, secara terbuka.
Apa pun hasilnya tentu kita terima dengan sebaik-baiknya.
Saran Pak Surya juga masukan ini tentu menjadi kebersamaan kita bersama.
Pak Setya Novanto, saya Pawondo dari Metro TV. Bagaimana sikap Partai Golkar terkait dengan pencalonan Basuki Tjahaja Purnama?

Kami dari Partai Golkar secara konsisten tetap kita mendukung.
Karena secara undang-undang juga kita dan juga calon tetap harus kita lakukan dengan sebaik-baiknya.
Oke, kalau saya ingin menambahkan tadi, jadi DPP Partai Golkar ini sudah ada sikap.
Dan saya kira nanti akan kita sampaikan.